Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan saya masih bersama dengan Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Kita lanjutkan lagi perbincangan kita.
Pak Luhut, kita mulai ke ekonomi karena tadi kita sudah membahas soal pandemi.
Tentu saja angka kasus COVID-19 yang menurun memberikan optimisme baru Pak bagi perekonomian di Indonesia.
Sebagai Menko Marves, kita ingin tanya sebetulnya bagaimana Bapak melihat ekonomi kita yang saat ini lebih banyak didominasi oleh BUMN ketimbang swasta.
Dan kedekatan ekonomi kita dengan Tiongkok, Pak.
Dan membuat kita posisinya sulit, Pak, antara perang dagang Amerika dan juga Tiongkok.
Nana, sebenarnya kita ini kan harus, kita undang-undang dasar kita nyebutin ya, bahwa kita negara bebas aktif ya.
Jadi ke mana aja kita berdagang sepanjang itu menguntungkan Republik Indonesia, menguntungkan rakyat Indonesia, ya itu kita lakukan.
Apakah itu berdagang dengan Cina atau berdagang dengan Saudi, berdagang dengan Amerika, berdagang dengan bulan, mana aja. Oke. Ya.
Yang penting menguntungkan nggak buat kita, dirugikan nggak kita.
Nah, kita nyusun kriterianya. Pokoknya kita mau deal dengan negara mana saja, dia harus mau pada hilirisasi.
Dia harus mau teknologi transfer, dia harus mau B2B, jangan G2G.
Dia harus mau tadi apa namanya bawa teknologi first class. Jangan masalah lingkungan jadi masalah.
Nah, ini dia harus mau memakai sebanyak mungkin pegawai dalam negeri, tentu bertahap.
Kalau dalam bidang high tech, kita kan mesti men-training orang kita untuk sampai sana.
Sebenarnya itu. Jadi kalau orang tanya kenapa kita dekat misalnya sama Cina, bukan Cina aja yang dekat sama kita.
Sama Abu Dhabi kita super dekat. Tadi malam aja.
Saya itu lebih banyak sering bicara sama Abu Dhabi daripada Cina.
Karena kan informasi yang beredar di luar, pemerintah ini sangat memiliki kedekatan dengan Tiongkok.
Gitu, Pak? Ada preferensi khusus gitu? Enggak, sekarang.
G42 datang kemari, dikirim oleh Crown Prince Muhammad bin Zayed.
Dan kemudian kemarin tim kita ada di sana berapa hari, ada INA, ya, Indonesian Investment Fund, anu itu apa, fund itu kan dibantu oleh kita, oleh ADIA.
Nah, dengan Tiongkok, sekarang negara mana sih di dunia yang paling duitnya cepat keluar?
Dan teknologinya bagus.
Ya, Nana jawab Tiongkok.
Ya kita dekatin dia.
Tapi dengan adanya krisis energi di sana, kemudian krisis utang Evergrande, itu akan mempengaruhi hubungan perekonomian kita dengan Tiongkok.
itu urusan dia itu
oh gitu ya
Gitu ya? Nggak akan berpengaruh, Pak?
Karena itu akan berpengaruh, Pak, pada perekonomian global termasuk kita. Ya, itu yang kita sampai hari ini tidak berpengaruh. Oke.
Sampai hari ini tidak berpengaruh.
Sebenarnya jujur ya, kalau nggak ada Tiongkok hari ini investasi seperti
Morowali, Weda B, di Virtual Dragon, kemudian di Bintan.
Apa kita punya industri mobil listrik atau industri lithium baterai?
Kan tidak ada.
Semua akan kita ekspor raw materialnya keluar, orang lain nanti membuat itu baru masuk ke Indonesia.
Jadi saya minta para pemirsa itu jernih melihat.
Jangan kita ini gampang di.
Nah, sekarang ini justru orang marah sama kita sekarang.
Seperti apa negara-negara Eropa.
Karena selama ini pikiran mereka itu sumber barangnya dari tempat Nana, Indonesia nih.
Aku nih yang menilai tambah.
Setelah itu aku jual lagi ke kamu.
Lah kamu tuh hanya pelengkap penderita.
Jadi saya sampai pada kesimpulan, maaf ini.
Tidak ada negara maju itu yang mau negara berkembang.
Jadi negara maju. So.
You have to survive. You have to do it by your own way.
Ya, bicara soal investment sama teknologi nggak akan kelar ya Pak ya.
Soalnya banyak sekali yang dibahas, Bapak kelihatan sangat antusias.
Tapi ini juga menjadi antusiasme publik, Pak.
Saya harus tanya, ini ramai sekali, ribut sekali Pak di media.
Iya, soal bisnis, nama Bapak kan tercantum, Pak.
Ҳо.
Di Pandora Papers disebut punya perusahaan cangkang di Panama, Keren juga saya. Ini.
Capital. Nana.
Sebetulnya Luhut Binsar Panjaitan?
Sampai namanya ada di Pandora Papers.
Itu dulu yang saya harus tanya.
Kalau kaya saya lihat aja laporan keuangan saya.
Ya kalau untuk seukuran prajurit ya saya kaya lah.
Tapi kan saya bukan pengusaha.
Ya, kalau syukuran itu ya saya udah.
Nah, Pandora Papers itu saya 2006.
Waktu itu lagi bagus-bagusnya harga batu bara.
Jadi ada yang nawarin saya, teman baik saya.
Untuk bikin investasi di Ecuador.
Dia teman baik dengan Presiden Ecuador.
Nah, di situ investasi dia bilang ada ladang minyak.
Untuk kalau Anda investasi nanti bisa anulah gitu.
Bisa dapat baguslah.
Ya, pergilah kita situ.
Bikinlah perusahaan itu di situ.
Nah, kita kan investasi ke luar negeri boleh.
Kan jangan hanya investasi ke dalam negeri aja.
Ini mantan tentara gagah juga lah bikin ke luar negeri kan.
Jadi saya pergi ke sana.
Mungkin ada 6 kali saya ke sana pergi.
Kayak yoyonya kanu sekali keadaan politik di sana.
Ada kudeta lagi waktu itu.
Terus kemudian ya macam-macam lah.
Akhirnya peraturan mereka yang tidak jelas.
Kita pikir di sini kita tidak jelas.
Super tidak jelas lagi di sana.
Ya, akhirnya saya sudah 2 tahun lah itu.
Saya lihat kok capeknya traveling 27 jam.
Saya putusin nggak jadi lagi deh.
Tutup. Itu aja.
Selesai tahun 2008 atau 2009.
Tapi Bapak pada saat menjadi pejabat publik tidak melaporkan itu ya Pak ya?
Ya memang nggak ada apa-apa.
Kenapa tidak dilaporkan, Pak?
Apa harus dilaporin itu ya?
Karena kan ada stigma.
Sebetulnya tidak ada yang dilanggar ya Pak?
Tidak ada unsur pidana di situ.
Tapi kan kemudian banyak stigma.
nanti banyak sekali perusahaan perusahaan yang saya harus laporin yang belum pernah jadi
Kan dibuat untuk menyembunyikan pajak begitu loh Pak.
Ya kan terbuka itu.
Ada nggak aliran duit?
Kan belum ada bisnisnya juga.
Jadi untuk apa dilaporin?
Karena ada beberapa perusahaan-perusahaan juga yang sedang kita bentuk dulu.
Tapi tiba-tiba nggak jalan, ngapain dilaporin?
Tapi Bapak taat pajak kan?
Oh, saya periksa pajak saya, Nana.
Saya dapat penghargaan loh bayar pajak.
Dapat penghargaan loh.
Karena kalau kita lihat negara lain seperti Denmark, mereka kan menemukan tagihan pajak hampir 1 triliun.
Ini seandainya ya Pak ya, Pak Luhut sebagai pejabat publik.
Kalau kemudian diperiksa oleh BPK dan juga Dijen Pajak, Bapak siap nggak?
Jadi malah saya bilang kalau saya salah, saya kan bicara data tadi.
Mas udah, aku udah begini aja supaya pensiunan, masa nggak bersyukur?
Ya salah dong nanti kalau kita nggak bersyukur.
Saya kira tidak ada yang saya tutupin satu pun, saya buka aja semua itu.
Presiden sempat tanya nggak, Pak, ketika nama Bapak muncul di Panama Papers, di Pandora Papers?
Presiden itu gak suka bicara gosip-gosip.
Beliau itu bukan penggosip.
Bukan hanya di Pandora Papers, nama Pak Luhut, kalau Bapak tadi yakin bahwa itu sudah selesai 2006 sampai 2008.
Nama Bapak juga disebut dalam laporan ekonomi politik penempatan militer di Papua, kasus Intan.
Jaya.
Ini yang diluncurkan oleh koalisi masyarakat sipil.
Itu lebih aneh lagi, makanya.
Cikal bakal masalah Bapak dengan Haris Azhar.
Nani, ini ingat ya.
Tidak ada kebebasan absolut.
Semua harus kebebasan bertanggung jawab.
Jadi kalau kamu mengatakan saya melakukan itu publik ya, publicly, ya saya harus tanya kamu.
Kenapa kau tuduh saya tidak pernah merasa ada itu?
Dan tidak ada pada laporan perusahaan saya, saya pernah berbisnis di Papua sampai hari ini.
Nggak tahu nanti satu ketika kalau saya sudah berhenti menteri, saya mungkin ada bisnis saya I don't know.
Tapi per hari ini saya nggak punya.
Sebelumnya juga tidak punya.
bahwa dulu ada orang
Bahwa dulu ada orang nawarin saya bisnis di sana, yes, tahun 2000.
Tapi kemudian tahu oleh staff saya selalu kan gitu.
Saya bilang oke, prinsip setuju.
Saya minta para staf saya, apa direktur saya pelajarin.
Mereka bilang nggak bagus Pak, kita nggak terusin.
Ya sudah selesai.
Tapi termasuk relasi kepentingan bisnis dengan PT Madinah Qurrota Ain atau MQ.
Bapak membantah tidak punya relasi bisnis dengan PT itu, Pak?
Makanya saya bilang tadi, saya senang kalau di pengadilan, saya akan hadir.
Oh, Bapak akan
Pembelajaran, biar pembelajaran pada semua masyarakat kita.
Kalau saya salah, saya dipenjarain.
Tapi kalau kau yang salah, kau yang dipenjarain.
Kenapa kemudian Bapak memilih membawa persoalan ini ke polisi, Pak?
Ke ranah pidana.
Kenapa kemudian Bapak sebagai pejabat publik, Bapak nggak hadir saja menjelaskan di publik, duduk bersama dengan Haris Azhar?
Mana bukti Anda?
Pelajaran kepada publik lain kali jangan asal nuduh.
Artinya Bapak udah merasa bahwa ini sangat mencemarkan nama baik Bapak dan keluarga.
Ya kan saya memikirkan anak cucu saya.
Saya yang peduli adalah anak cucu saya.
Karena saya selalu bicara kepada saya jangan melakukan ini, conflict of interest dan sebagainya.
Harapannya Bapak apa sih? Apakah kemudian Haris Azhar dan Fathia minta maaf saja cukup?
Atau memang harus diproses secara
Somasi dua kali.
Ya kan sudah Nana, udah saya masih nggak mau ya sudah.
Kan si Haris itu saya kenal baik.
Dia datang ke rumah saya, datang ke kantor saya berkali-kali.
Minta bantuan, minta macam-macam itu.
Ya, saya fasilitasi sampai bisa.
Soal saham, pengacara Bapak, Pak Junifar Girsang mengatakan bahwa Haris Azhar pernah datang ke Bapak minta saham.
Itu betul, Pak?
Ya, dia mewakili katanya suku-suku yang di situ gitu.
Kemudian saya suruh mereka ke Pak Anu, ke Anu, ahli hukum saya.
Saya selalu refer kepada yang ahlinya.
Pak Lambok. Ya, Pak Lambok saya suruh periksa itu Pak Lambok.
Oke, artinya bukan untuk kepentingan pribadi dia, tapi memang untuk masyarakat Papua.
Saya nggak tahu itu soal urusan dia itu.
Oke, tapi harapannya Bapak apa?
Apakah kemudian kalau misalnya mereka minta maaf datang ke Bapak,
Secara terbuka itu sudah cukup.
Sekarang Nana minta maaf itu di pengadilan aja.
Biar kita belajar semua.
Belajar bahwa kamu jangan asal ngomong.
Kau harus bertanggung jawab terhadap omonganmu.
Jangan kau berlindung hak asasi manusia.
Emang lu aja yang punya hak asasi manusia?
Saya juga kan punya hak asasi manusia dong.
Emang lu aja yang boleh.
maksudnya diselesaikan secara hukum begitu ya pak ya
Tapi sebagai sesama manusia udah memaafkan dong, Pak.
Tapi biar belajar yang lain, jangan asal ngomong aja di republik ini.
Semua harus bertanggung jawab.
Ini kan banyak asal bunyi aja.
Padahal kalau lihat di belakangnya banyak tak jelasnya juga.
Oh gitu ya Pak ya, oke.
Pak Luhut, tapi kalau kita lihat Bapak nih jabatannya banyak sekali loh, Pak.
Selain tuduhannya banyak yang dialamatkan ke Bapak.
Jabatan Bapak itu banyak banget.
Saya sebutkan ya Pak ya.
Kalau kita recap, tim kami sudah merecap jabatan Bapak itu kira-kira ada 5.
Tapi saya sebutkan aja yang beken-beken.
Menko Marves, Koordinator PPKM Jawa Bali.
Ketua Dewan Pengarah Tim Penyelamatan Danau Prioritas Nasional.
Ketua Tim Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Seolah-olah semua urusan di Republik ini diserahkan ke Luhut Binsar Panjaitan.
Publik merasa bahwa Anda sangat berkuasa di republik ini.
Nana, saya ini kan Menko Marves, Maritim Investasi.
Ada 7 kementerian di bawah saya.
Jadi setiap kementerian ini satu, dua, satu, satu aja pekerjaan.
Itu kan harus terkoordinasi.
Saya ditunjukin anunya, salah itu.
Kan orang selalu melihat misalnya infrastruktur.
Emang hanya dengan PUPR kalau infrastruktur?
Berkaitan dengan yang lain sih Pak.
Tanah itu ATR, di bawah saya ATR, kan tidak.
Ya kan mesti diajak.
Kementerian Keuangan di bawah saya kan tidak.
Tapi kan mesti diajak.
Itu aja, tiga itu aja udah jelas tanah.
Nanti kalau kita bicara perhubungan.
Kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Sekarang saya ditugasin itu.
Setelah bermasalah oleh Presiden Pak Luhut yang nyelesain.
Emang kalau saya ajak Menteri ATR, saya ajak Pemda, saya ajak tadi apalagi Kementerian Keuangan, apa di bawah saya?
Tapi itulah karena berpikir kita tidak paham, penyelesaian itu harus holistik dan terintegrasi.
Nah, saya berpikirnya selalu begitu.
Ya saya bikin terus holistik.
Saya bikin terintegrasi.
Biar selesai.
Tapi Bapak merasa nggak jadi tukang cuci piring kotor gitu?
ya enggak juga
untuk persoalan republik ini
Saya senang kerja.
Banyak loh Pak yang bilang begitu.
Ya, saya senang kerja.
Sepanjang saya tidak ada kepentingan-kepentingan pribadi, saya nggak peduli kok orang mau ngomong apa juga.
Saya tidak perlu.
Karena istri saya bilang, ini capek lah, kamu ditudingin gitu.
Saya bilang, kenapa kamu baca sosmed, sosmed gak usah baca.
Capek artinya keluarga dituding berbagai macam tudingan.
Tapi belakangan ini kita lihat di media sosial bersebaran, bertebaran flyer relawan Luhut untuk Pilpres 2024.
Sudah ada yang mendeklarasikan diri untuk mendorong Bapak menjadi calon presiden di 2024.
Pertanyaan yang harus saya tanya ke Bapak.
Bapak berminat gak sih jadi capres di 2024?
Kamu ini masih muda.
Kita itu harus kenal diri kita.
Sun Tzu bilang,
Kenali dirimu, kenali musuhmu.
1000 kali kau perang, 1000 kali kau menang.
Jadi kita harus tahu diri.
Kita harus tahu ukuran kita.
Kita tahu siapa kita.
Nah, saya tidak merasa saya dalam posisi seperti itu.
Ngapain saya habisin energi saya untuk berpikir seperti itu?
Angguran saya buang, apa saya berikan semua energi saya ini untuk menyelesaikan masalah-masalah yang banyak sekali yang harus selesai ke depan.
Jadi sama saya sekali tidak ada terpikir situ.
Jangan kamu bicara itu, nanti kalau kau bicara gitu ke istri saya dimarahin di rumah.
Tapi Bapak sama sekali nggak tertarik, Pak?
Karena kekuasaan itu kan begitu menggiurkan, Pak.
Sekarang kamu lihatlah lifestyle siapa.
Ada saya Mbak Anu, kamu lihat seperti orang lain, mungkin banyak orang yang banyak.
Kan biasa aja, cuma sendiri ke mana-mana nggak.
Tapi dari hati yang paling dalam, Bapak nggak tertarik ya?
Nah, setelah ini.
Saya tahu diri saya.
Kenapa saya sakitin diri hati saya, sakitin diri saya dengan bermimpi sesuatu yang mungkin tidak mungkin dicapai?
Dan untuk apa juga? Saya udah 74 tahun.
Mahathir 91 sih Pak.
Kamu tuh memang tajam juga mulutmu nih.
Kan nggak harus jadi RI 1 Pak, bisa jadi RI 2 begitu Pak.
Pak JK juga pada saat itu usianya.
Kamu dipilih jadi pewawancara gitu. Iya, Pak. RI.
ri dua pun tidak tertarik pak
kita tunggu nanti dua ribu dua puluh
Bapak tertarik atau tidak ikut kontestasi?
Waktu yang akan menjawab ya Pak.
Ya, kita lihat lah.
Itu jawabannya saya tunggu.
Saya tidak tertarik situ.
Oke, ini pertanyaan terakhir.
Yang harus saya tanya ke Bapak.
Bapak sudah menjadi politisi senior sejak lama.
Jadi menteri juga dari zaman Presiden Abdurrahman Wahid.
Membantu Presiden Jokowi dua periode.
Apakah kemudian Bapak akan tetap membantu presiden berikutnya?
Atau memilih istirahat.
Saya tidak mungkinlah berhenti berkarya ya.
Saya punya kan foundation.
Ya, saya punya tadi sekolah.
Saya kan kerja di situ.
Dan saya juga punya usaha.
Ya saya akan kerjain perusahaan.
Tapi saya kira nggak, di perusahaan saya nggak akan banyak bekerja.
Tapi di foundation ini saya kira saya akan banyak.
Karena itu mencerdaskan anak-anak bangsa.
jadi orang kadang kadang pikir
Bilang, Pak Luhut tuh juga ngurusin gini.
Saya dari 20 tahun yang lalu.
Nah, itu foundation saya itu udah memberikan apa subsidi.
Kepada anak-anak pintar dari keluarga yang kurang mampu.
Di Danau Toba sekitarnya.
Nah, itu saya pikir.
Ya sumbangan saya yang konkret pada SDM.
Sumber daya manusia.
4 tahun ini.
Matematik nomor 1 seluruh Indonesia.
Itu dari pinggir Danau Toba, kampung.
Itu buat saya kepuasan tersendiri.
Seperti itu apa mesti harus jadi presiden baru kita ngabdi?
Apa harus jadi wapres untuk kita mengabdi?
Jadi banyak menurut saya bidang pengabdian.
Yang bisa kita berikan untuk bangsa ini.
Nah, saya juga ingin pembelajaran pada kita semua.
Jangan hanya bercita-cita hanya itu.
Hanya harus presiden gitu.
Harus jadi wapres itu.
Sekarang saya juga banyak yang saya abdikan.
Saya banyak kerjakan.
Saya membuat efisiensi di banyak tempat.
Paling tidak saya bisa memberikan contoh pada anak-anak muda.
Kamu jangan apa.
Mau berbuat macam-macam aneh-aneh.
Di dalam pemerintahan.
Menurut hemat saya.
Kalau saya nanti pensiun.
Saya pengen nanti mendorong betul-betul foundation saya itu.
Dan saya mau itu kelasnya jadi bisa naik.
Tapi kalau presiden berikutnya meminta Bapak untuk membantu,
Bapak siap dong?
Ya mungkin kalau memberikan advis-advis.
Saya kira sih saya siap-siap aja.
Tapi kalau untuk di kabinet lagi.
Kita semua harus tahu diri.
Tahu kapan harus berhenti.
tahu kapan harus mulai
Jadi semua yang di bawah langit ini ada waktunya.
Semua yang di bawah langit ini ada waktunya.
Jangan kita membuat sakit hati diri kita gitu loh.
Jadi saya nggak pernah berekspektasi gitu.
Dan saya juga harus dengarkan pendapat istri saya.
Sudah berapa puluh tahun bersama-sama.
Jadi loyalitas pada istri juga harus didengarkan banget.
Istri sudah minta untuk istirahat ya, Pak, ya?
Ya istri bilang udahlah kita ngurusin inilah.
Kamu kan tahun 70.
Tahun 2024 kalau Tuhan ngasih baik-baik.
Saya kan masih sudah umur 77 tahun.
Masa nggak tahu diri? Kan.
Seperti saya bilang tadi.
Kau bilang tadi Mahathir 90.
Ya Mahathir kan Mahathir.
Saya kan Luhut Panjaitan. Iya.
Dan tidak mesti harus jadi prime minister.
Terus jadi presiden.
Ini kan ngabdi juga.
Kalau anak-anak kampung.
Itu bisa kamu jadikan somebody.
Membuka masa depan dia.
Mungkin dia yang jadi presiden one day.
Atau prime minister one day.
This is satisfaction yang kau juga nggak bisa ukur.
Oke, terima kasih sekali Pak Luhut.
Atas waktunya sudah menjawab semua persoalan.
Semua tuduhan yang mampir ke Bapak.
Semoga kemudian ke depan.
Semakin banyak pekerjaan yang bisa diselesaikan.
terima kasih sekali pak luhut
Atas waktunya kepada CNN.
terima kasih nana
Dan demikian wawancara saya.
Dengan Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi,
Luhut Binsar Panjaitan.
Selamat sore dan sampai jumpa.
Terima kasih, Pak.